Sepekan jelang Hari Raya Idul Fitri, Pemkot Jakarta Pusat dan Badan POM menggelar sidak produk olahan makanan di Pasar Senen pada Selasa pagi.
Dalam sidak ditemukan olahan tahu mengandung formalin dan zat pewarna tekstil.
Pemerintah Kota Jakarta Pusat dan Badan POM menyisir satu persatu lapak pedagang di Blok 3 Pasar Senen yang menjual olahan makanan peternakan, pertanian, hingga perikanan.
Petugas juga mengambil sampel dan melakukan uji laboratorium.
Hasilnya ditemukan tahu mengandung formalin dan zat pewarna tekstil.
Sekretaris Kota Jakarta Pusat Iqbal Akbarudin dan petugas BPOM kemudian menyita tahu dan akan melakukan investigasi lanjutan.
Pasar dan BP POM kita investigasi sampai seberapa besar bobot kesalahan yang bersangkutan terkait dengan dagangan yang ada. Atau enggaknya.
pertanyaan terakhir bagaimana cara melakukan investigasi dalam bppom
Obat-obatannya saya nggak ngerti. Kalau saya produknya tempe ini boleh dicek, kalau tempe masih silakan. Saya bikin sendiri, saya tanggung jawab penuh.